Sebagian warga lansia, wanita, dan anak-anak.
Mengungsi ke gedung SDN 0102 Kampung Melayu.
Hal itu terpaksa dilakukan karena ketinggian air.
Di kawasan Kebon Pala hingga Senin siang.
Masih mencapai 1,5 meter.
Para korban banjir ini mengaku membutuhkan.
Makanan dan alas tidur.
Mereka juga membutuhkan popok dan susu untuk bayi.
Belum dapat makanan juga belum ada.
Makanan juga belum ada? Belum.
Tapi kalau tempat buat tidurnya nanti udah dapat? Tempat tidur udah ada.

Banjir di kawasan Kampung Melayu terjadi.
Akibat luapan Sungai Ciliwung setelah meningkatnya.
Debit air dengan status siaga 2 pada Senin dini hari.
Air naik mulai jam 2 malam.
Penyebabnya karena siaga 1.
Ini akan naik lagi atau akan surut gimana?
Kita masih lihat perkembangan.
Mudah-mudahan air bisa segera surut.
Banjir akibat luapan Sungai Ciliwung juga merendam.
Permukiman warga di kawasan Bidara Cina, Jatinegara, Jakarta Timur.
Dilaporkan puluhan rumah di 4 RT pada Senin siang.
Terendam banjir setinggi lebih dari 2 meter.
Sebagian warga memilih mengungsi ke tempat pengungsian.
Yang telah disediakan oleh petugas kelurahan.
Namun, tidak sedikit yang bertahan di lantai dua rumah.
Tadi mereka bilang pas pagi-pagi datang itu di rumah saya sudah seleher.

Jadi mereka tuh ngerobok datang ke sini.
Ngungsi udah keadaan basah kuyup.
Karena mereka bilang udah sampai leher sih.
Sebelumnya, pada Senin dini hari,
Bendungan Katulampa, Bogor, Jawa Barat sempat berstatus siaga 1.
Air mulai naik ke permukiman warga sejak pukul 3.30.
Dalam satu tahun ini.
Banjir kali ini merupakan banjir dengan ketinggian paling tinggi.
Rumahnya terendam juga, Bu?
Bu, ini air dari kapan?
Mengungsi.
Oh, mengungsi di atas.
Meski banjir sudah mulai berangsur surut,
Petugas tetap meminta warga agar waspada terhadap banjir susulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.